Pemerintah kembali mengeluarkan aturan baru bagi penumpang pesawat yang belum melakukan vaksinasi booster.
Masih wajib melampirkan dokumen kesehatan bebas COVID-19.
Akibatnya, banyak penumpang di Bandara Soekarno-Hatta yang tertinggal pesawat.
Karena harus mengurus dokumen bebas COVID-19.
Dalam aturan terbaru pemerintah, hanya penumpang pesawat yang sudah divaksin booster.
Tidak diwajibkan melampirkan dokumen kesehatan.
Tak hanya bagi penumpang pesawat, aturan ini juga berlaku bagi penumpang kereta api jarak jauh.
Calon penumpang kereta api jarak jauh yang baru mendapatkan vaksinasi dosis pertama dan kedua.
Kini wajib menunjukkan hasil negatif tes COVID-19.
Sejak vaksinasi jadi syarat wajib agar bisa mudik.
Antusiasme warga datangi gerai vaksin semakin tinggi.
Di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat, ratusan warga menyerbu gerai vaksinasi Selasa siang.
Karena khawatir tak dapat mudik.
Animo masyarakat bertambah karena para peserta vaksinasi.
Mendapatkan hadiah sembako berupa beras 5 liter hingga mie instan.
Jadi emang animo di Pasar Tanah Abang cukup banyak.
Kebanyakan juga orang dari luar Jakarta.
Semoga bisa vaksinnya bisa mereka bisa mudik dengan sehat karena sudah vaksin 3 kali.
Di Bangka Belitung, vaksinasi booster juga terus digenjot.
Untuk menjaga tren penurunan kasus.
Kabinda Babel Imam Santoso mengatakan.
Hal ini dilakukan untuk upaya mitigasi penyebaran COVID-19.
Di tengah peningkatan aktivitas masyarakat selama bulan puasa.
Masyarakat muslim yang akan divaksin pada Ramadan juga tak perlu khawatir lagi.
Fatwa MUI menetapkan vaksin COVID-19 tidak akan membatalkan puasa.
Sepanjang tidak menyebabkan bahaya bagi penerimanya.
Tim Liputan CNN Indonesia.